Selain LinkAja yang menjadi buah bibir, kini fitur Pay Later juga telah menjadi bintang di beberapa aplikasi.
Kemudahan memperoleh kebutuhan apa pun kini dapat dinikmati tanpa harus melakukan pembayaran secara langsung.
Namun tentu Anda perlu berhati-hati karena kemudahan yang diberikan juga dapat membentuk perilaku konsumtif dan berujung utang yang menumpuk.
Ada sebuah tren baru di mana ini juga bisa membuat mengubah sedikit lifestyle masyarakat Indonesia.
Di mana banyak sekali aplikasi-aplikasi yang menawarkan fitur pay later atau bayar kemudian.
Namun tentunya ini juga menjadi godaan besar bagi masyarakat.
Karena dengan beragam kemudahan yang diberikan, tentu ini juga membuat masyarakat menjadi lebih konsumtif.
Di era serba digital, kini konsumen semakin dimanjakan dengan beragam kemudahan.
Mulai dari kemudahan berbelanja,
Hingga cepatnya sistem pembayaran.
Transaksi tunai pun kini mulai tergeser dengan transaksi non tunai atau dikenal dengan istilah cashless.
Bank Indonesia mencatat dari 2017 hingga 2019 nilai transaksi uang digital semakin meningkat.
Pada tahun 2019, nilainya pun mencapai 57 triliun rupiah.
Kini konsumen pun semakin dimanjakan dengan hadirnya fitur pay later atau bayar kemudian.
Pay later adalah metode pembayaran.
Non tunai layaknya kartu kredit di mana konsumen dapat membeli barang dan membayarnya di kemudian hari.
Untuk bisa menggunakan layanan ini, biasanya pengguna akan diminta memberikan data pribadi, foto diri, dan foto identitas.
Berdasarkan data OJK, hingga April 2019 tercatat, jumlah penyelenggara fintech terdaftar dan berizin mencapai 106 perusahaan.
Jumlahnya meningkat dibandingkan tahun 2018 lalu yang tercatat sebanyak 88 perusahaan.
Sedangkan untuk fintech dalam kategori teknologi finansial, Bank Indonesia mencatat ada 56 perusahaan yang melayani sistem pembayaran secara non-tunai.
Ini dia beberapa contoh layanan aplikasi di Indonesia yang telah mengembangkan fitur pay later.
OVO, GoPay, dan Traveloka memang memiliki fitur pay later tersendiri dalam layanan mereka.
namun untuk redifo dan aku laku aplikasi ini sejenis dengan kartu kredit online yang fungsinya serupa dengan aplikasi yang lain
Sejenis dengan kartu kredit online yang fungsinya serupa dengan paylater.

Memang menyuguhkan beragam kemudahan. Hal ini pula yang dirasakan oleh Danu Ramadan.
Ia mengaku sering menggunakan fitur pay later di beberapa aplikasi untuk memenuhi kebutuhannya.
Meski dirasa cukup memudahkan, pengguna nyatanya juga harus memperhatikan besaran bunga yang harus dibayar agar tak terlilit hutang.
Pada saat kita minjam atau apa, itu kan bunganya itu udah ditetapin gitu loh, nggak ada istilahnya ada maksimalnya.
Kalau gue lihat sih kayak di pinjaman-pinjaman online itu kan memang mudah ya, mungkin cuma 500 ribu gampang cair atau sejuta atau berapa.
Tapi kadang-kadang kita sebagai calon peminjam itu, kita nggak baca tuh ketentuannya.
Padahal di ketentuan itu tuh bunganya mungkin menjerat kita banget tuh gitu loh.
Makanya mungkin kita harus baca banget sih bunganya, ketentuan kalau telat bayar kita harus bayar denda berapa, itu yang paling penting sih.
Mudahnya mendapatkan uang dan membeli kebutuhan sehari-hari memang menguntungkan sebagian orang.
Namun, kemudahan tersebut juga dapat menyeret masyarakat menjadi lebih konsumtif dan dapat terlilit hutang.
Perencana keuangan Novrinda Savitri memberikan beberapa tipsnya agar Anda dapat menggunakan fitur pay later secara bijak.
Satu, pilih yang sudah apa ya, sudah terpercaya, sudah.

Terus kedua, kita harus tahu seberapa sih kebutuhan.
kenapa sih kebutuhan kita
Maksudnya gini, gara-gara ada paylater, kita maunya ah lumayan bayarnya bisa nanti-nanti, terus asal aja.
Enggak, kita harus punya rencana.
Oh iya, saya memang, misalnya, oh saya memang harus butuh ini atau saya memang pengen pergi ke sini, kebetulan ada fasilitas ini kan dimudahkan.
Terus ketiga, kalau toh kita harus pakai paylater, itu kita harus lihat gimana resikonya.
Ada kemudahan, pasti juga ada resikonya.
karena resikonya seperti apa
Biasanya kan bunga.
Kalau semakin lama.
Jangkanya berarti kan bunganya juga makin gede.
Nah itu, apakah kita mampu?
Sebaiknya atau malah seharusnya bayar pada saat jatuh temponya.
Jangan sampai nunggak ya, karena memang ada kalau sudah lewat dari jatuh tempo itu dia per hari bunganya.
Itu kan besar, sayang kalau gitu.
Dan ketiga, manfaatkan paylater itu sekedar untuk memudahkan.
Jadi misalnya gini, sering kali ada promo-promo.
Jadi malah dengan pay later itu ada diskon.
Nah, itu yang kita pakai.
Meski sudah mulai banyak penyedia layanan yang menyediakan fitur pay later atau bayar kemudian,
Hingga kini Bank Indonesia juga masih menyusun sejumlah konsep dan juga regulasi yang dapat melindungi konsumen dari ragam bentuk penipuan.
Yang jelas dengan beragam kemudahan yang diberikan.
Tentunya konsumen juga harus lebih cerdas dalam mengontrol diri dan juga mengelola keuangan mereka.
Vinanda Rahma, Indra Hadi, Jakarta.